Lu udah bikin gua hampir putus sama Raya.
Itu derita lo. Karena lo yang udah bohongin cewek lo sendiri.
Perintah gue, dia gak bakal tahu kalau lo jadi pengkhianat.
Makanya, Mon, tadi gue kejar dia, gue samperin dia, dan gue bertarung sama dia.
Tapi dia curang, Mon. Dia kong kali kong sama anak Black Cobra.
Kan udah gila.
Dia udah bikin gue hampir putus sama Raya, bikin gue nyusul ke Bandung gara-gara dia.
Makanya, gue gak setuju sama Boy sama Babe.
Dengan hukumannya buat ngeluarin dia. Itu gak cukup, Mon.
Jelas gak cukup lah. Gue setuju sama lo, Kal.
Orang kayak dia itu ya, harus dikasih pelajaran. Kalau bisa sampai kapok.
Gue udah nyesel. Waktu itu yang bawa masuk ke sini tuh gue juga.
Jangan pikir dia bisa lolos dari gua. Begitu ketemu di jalanan, habis tuh orang.
Bi, Bibi lari-lari.
Itu Ustadz Rustandi sudah dari tadi nungguin Aden.
Udah nyampe dari tadi, Bi.
Aduh, Boy sampai lupa, Bi.
Ya sudah atuh sok nggak enak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Boy.
Aduh maaf A, telat soalnya tadi ada urusan.
Oh ya udah, gak apa-apa. Kamu udah sholat maghrib?
Udah tadi di jalan.
Kalau gitu saya ganti baju dulu ya.
Ya, udah, saya tunggu di sini ya.

Pi, duduk dulu, duduk dulu.
Papi duduk dulu.
Ayo Mama, sini duduk dulu, duduk dulu.
Papi pasti capek banget kan?
Mama Adriana juga.
Apa papi lapar? Mau makan?
Atau minum aja dulu ya, Pi ya.
Sebentar ya, Pi ya.
Dikira gue tamu.
Pah, dibikinin minum segala.
Soalnya Reva gak biasa nih.
Begini. Sebentar ya. Oke, nih Pi.
ini pip minumannya seger banget
Pas buat kalau misalnya kita habis kerja, capek.
Mungkin karena diantar sama orang yang cantik dan baik.
Pas Mas pergi ke kantor dan aku berduaan sama Reva di rumah.
Dia jahat sama aku dan dia ngomong lo gue segala, Mas.
Dia gak kayak gini, dia berubah banget, Mas.
Di depan Mas.
Dan di belakang Mas.
Ya ampun.
Aku udah bilang aku udah berubah kok.
Aku udah mencoba buat lebih baik.
Dan sekarang aku udah gak pernah ngomong.
Tuh, tuh, tuh, lihat, lihat.
Dari matanya, Mas.
Aku yakin banget.
Dia jahat banget sama aku, Mas.
Dia jahat banget sama aku.
Aku bingung deh.
Aku udah mencoba buat bersikap baik.
Sikap aku ini kasar, jahat.
Jadi sikap yang baik menurut Mama Adriana tuh kayak gimana?
Aku tahu kok, Pi.
Mungkin Reva emang gak akan pernah bisa bikin papi sama Mama Adriana bahagia.
Itu bohong. Itu bohong.
ibunya itu tapi
kita penipuan apipsejaao
suat saya dah
masem itu diketahui kamu
itu terlalu idlep lah

Mau lo apa sih ya?
Lu udah bikin gua hampir putus sama Raya.
Itu derita lo. Karena lo yang udah bohongin cewek lo sendiri.
Perintah gue, dia nggak bakal tahu kalau lo jadi pengkhianat. Hah?
Gue sekarang nyesel banget.
Udah kenalin lo ke anak-anak warrior.
Ternyata yang gue kenalin cuma sampah. Pengkhianat.
Kurang ajar lo ya.
Kalian di sini ya. Udah, bang.
udah bang jangan berantem sini ya
Bang ya. Santai, Bang. Santai, Bang.
Lan, denger gue.
Urusan kita belum selesai.
Iya, gue tunggu.
Gimana lo mau ngelanjutin ribut sama gue?
Udah, kapan dan di mana?
Kalau lo pada nggak berhenti, gue laporin polisi lo berdua ya.
Ditunggu ya. Oke, Mas.
Bawa teman-teman lu kalau perlu.
Takut sama gue, Bang.
Bubar, bubar, bubar.
Apa iya Reva pura-pura di depan aku?
Siapa yang jujur?
Kenapa mereka nggak bisa akur ya Allah?
Ada apa tadi?
Anu tuan, penggorengan jatuh.
Tuan, Tuan teh ada apa?
Maaf, Surti teh kaget.
Abis tuan teh ngagetin.
Tuan teh mau minum, mau makan?
Oh, enggak.
Bapak udah makan? Udah minum?
Kamu duduk aja di sana.
Hah? Surti gitu duduk di sini?
Berdua sama tuan?
Ya, emang kenapa?
Yang galak mah nyomud, eh salah.
Ya udah. Kamu gak usah takut untuk menjawab.
Apa pun yang kamu omongin, Bapak akan terima.
Reva itu baik, suka ngelawan.
Atau dia kasar kalau dia berhubungan dengan nyonya?
Aduh, aduh, aduh, Non Repa mah baik, Tuan.
Surti teh tahu, Surti teh lihat sendiri, Surti teh denger, baik.
Sepertinya Surti nggak bohong.
Maksudnya tuh apa?
Tuan, Tuan teh kenapa nanya begitu ke Surti?
Enggak apa-apa. Ya udah, kamu boleh kembali ke dapur.
Aduh, ada apa lagi ini teh? Aduh.